Baik, sekarang kita akan diskusikan soal Partai Demokrat polemiknya.
Sebelum kita akan bahas dengan Mas Revo, kita coba dengar dulu apa pernyataan dari Menkumham Yasona Lauli berkaitan dengan polemik Partai Demokrat.
Kepada salah seorang pengurus Demokrat kemarin, waktu saya pesan, tolong Pak SBY dan AHY jangan tuding-tuding pemerintah begini, pemerintah begini.
Tunggu saja, kita objektif kok. Jangan main serang-serang yang tidak ada dasarnya.
Ya, Mas Revo, itu pernyataan Yasonna. Pak SBY dan AHY jangan tuding-tuding pemerintah karena dia meyakinkan bahwa pemerintah akan objektif.
Ini kan sekarang semuanya ada di Kemenkumham untuk mengesahkan mana yang kira-kira kemudian menjadi Partai Demokrat yang diakui oleh pemerintah.
Sebetulnya ada undang-undang parpol yang bisa menjadi acuan. Bisa menjadi sangat mudah, Mas Revo.
Ada undang-undangnya. Tapi tafsiran politik sering kali berbeda. Apa yang kita soroti, Mas Revo, sebagai media dari Partai Demokrat yang sekarang sudah masuk babak
Di mana akan menunggu keputusan dari Kemenkumham.
Ya kalau misalkan kita bicara secara yuridis kan kita tahu bahwa penyelesaiannya sangat sangat gampang. mudah
Kalau misalkan kita menyaksikan dialog dialog di newscast dalam sepekan ini misalnya ketika mengundang Profesor Hamid Awaludin.
Kemudian Ferry Amsari dari Pusako Universitas Andalas gitu ya. Itu kan sudah jelas bahwa kalau misalkan ini diselesaikan dengan mekanisme internal undang ADART partai.
Maka udah clear gitu kan bahwa KLB kemarin tidak diakui, tidak sah gitu.
Nah, kalau misalkan kemudian diselesaikan dengan undang undang partai politik juga sama.
Kan partai KLB kemarin juga akan dinilai.
Tidak sah gitu.
Tapi kan sekali lagi kita tidak hanya melihat dari nuansa yuridis.
Tapi ada nuansa politis di sini yang mengingat bahwa Jenderal Purnawirawan Muldoko ini adalah kepala staf presiden gitu ya.
Keberadaan Muldoko sebagai staf presiden.
Kepala Staf Presiden itu menjadi.
Menjadi berbeda apa?
Ada nuansa politisnya di situ.
Itu kenapa kemudian banyak pihak.
Apa tidak bisa.
Tidak mengaitkan ini dengan nuansa politisnya.
Yang kemudian menjadi batu ujian buat Kemenkumham gitu.
Apakah nanti Kemenkumham bisa menyelesaikan persoalan dualisme di Partai Demokrat ini sesuai dengan undang-undang yang ada.
Atau justru kental nuansa politisnya.
Yang kita dorong, yang kita soroti Mas Revo sebagai media terhadap pemerintah untuk bersikap dalam konflik ini apa?
Karena kan ini menjadi perbincangan banyak pihak, banyak yang menilai ini adalah kemunduran demokrasi.
Karena ada aktor eksternal di mana itu merupakan lingkaran presiden dan lain sebagainya.
Apa yang kita soroti, Mas Revo, dari konflik ini agar pemerintah betul-betul bisa bersikap objektif dalam memutuskan nanti ke depannya?
Karena kedua kubu tampaknya saling sampai hari ini masih saling mengklaim, saling menggugat satu sama lain.
Ya, kalau misalkan kita melihat dari ini kan bukan persoalan yang pertama kali gitu ya, di dualisme di tubuh partai gitu.
Kita tahu ada kasus kasus serupa di mulai dari zaman ketika dulu misalnya PDI misalnya di zaman tahun sembilan.
Ya. Ada PDI Komeka dan Suryadi yang kemudian berujung pada munculnya partai baru PDI Perjuangan.
Kemudian di tubuh Golkar juga pernah ketika Abu Rizal Bakri pada waktu itu juga di KLB kan gitu ya.
Ada juga di ketika PKB, P3, PKBI, dan lain sebagainya, Partai Berkarya, dan lain sebagainya.
Yang tentu kita dorong di sini adalah kalau misalkan kita sudah punya aturan aturan yang mengatur tentang partai politik.
Nah, seharusnya memang aturan-aturan ini aja yang dipakai gitu.
Walaupun tadi ya Reinhardt ya, ini dalam kasus Demokrat ini agak sedikit berbeda dengan polemik-polemik di partai-partai sebelumnya.
Kalau yang lalu-lalu itu kan polemiknya terjadi antara sesama internal gitu ya.
Kader lawan kader gitu.
Kalau ini kan yang menjadi semakin rumit itu.
internal versus eksternal gitu.
Ada orang yang eksternal yang kemudian tiba tiba dijadikan ketua umum, walaupun itu klaimnya adalah didorong oleh internal.
Tapi sosok eksternalnya ini adalah sosok yang sangat dekat dengan presiden.
Yang kantornya sendiri hanya sepelemparan batu dari kantor presiden.
Nah, ini yang membuat situasi menjadi tidak bisa tidak dikaitkan secara politis.
Hingga kemudian muncul dorongan agar Muldoko mundur dari jabatannya.
Ini juga kan mulai kencang juga mengemuka, Mas Revo.
Kalau kita kan dari dulu seperti itu.
Bahwa sebaiknya sosok yang pejabat negara itu tidak menjabat sebagai ketua partai.
Artinya dalam situasi yang dalam kondisi yang ideal seharusnya.
Menteri atau siapa pun yang duduk dalam kabinet itu tidak dijabat oleh orang pucuk pimpinan partai.
Kalau misalkan masih duduk sebagai pucuk pimpinan partai.
Kita tidak, kadang-kadang kita tidak bisa tidak mengaitkan antara kepentingan dari partai politiknya.
Dengan kepentingan pemerintahan, kepentingan negara.
Nah, ini yang selalu kita dorongkan sebenarnya dari dulu.
Walaupun kita tahu dorongan dorongan media ini belakangan tidak cukup ampuh.
Karena ada beberapa ketua umum partai yang.
Akhirnya tetap duduk gitu dalam pemerintahan.
Kan dulu kita selalu bicara soal itu ya Reinhardt ya, kita bicara soal rangkap jabatan dan sebagainya itu.
Nah, dalam kasus ini pun ketika misalkan kita tetap konsisten dengan dorongan kita.
Maka sebaiknya ketika Jenderal Muldoko itu sudah bermain politik.
Maka sebaiknya juga mundur dari.
Atau memilih salah satu lah gitu, memilih salah satu.
Mana akan fokus di partai politiknya atau fokus dalam duduk di pemerintahan.
Terakhir, Mas Revo, ini juga mungkin menarik untuk kita diskusikan agar ada perspektif yang baru kepada masyarakat.
Yang tadi Mas Revo tekankan bahwa partai politik mengalami dualisme bukan satu dua kali.
Selain Demokrat ada banyak rentetannya.
Partai yang baru sampai partai yang senior gitu.
Ada masalah dualisme perpecahan dan lain sebagainya.
Apa otokritik kita terhadap pengelolaan parpol yang kemudian kerap

Dualisme kepemimpinan yang ujung-ujungnya.

apa otokritik kita terhadap pengelolaan parpol yang kemudian kerenetetannya

Ada kemungkinan-kemungkinan, ada beberapa hal yang memungkinkan terjadi dualisme itu.
Jadi ketika ada kubu yang tidak puas dengan kepemimpinan.
Kemudian menggalang kekuatan.
Sehingga mendorong terjadinya KLB atau pergantian kepemimpinan di tengah jalan gitu ya.
Ini kan beberapa kali terjadi.
Tapi kan kita tahu bahwa partai politik ini kan bukan organisasi biasa.
Artinya bukan organisasi kelas teri lah gitu ya.
Partai politik ini adalah organisasi yang seharusnya sudah cukup dewasa.
Setiap partai politik itu pasti memiliki ADART.
Organisasi-organisasi yang besar pasti memiliki ADART yang matang.
Yang mengatur semuanya.
Mengatur hingga bagaimana misalkan syarat syarat terjadinya KLB misalnya.
Dan ini kan dalam kasus Partai Demokrat pun sebenarnya ADART-nya sudah mengatur.
Dan kita tahu kemarin KLB yang di KLB Sibolangit itu diklaim tidak sesuai dengan ADART.
Yang sudah didaftarkan ke Kemenkumham ya, ADART tahun 2020, diklaim seperti itu.
Nah, misalkan penyelesaian internal.
Dan di undang undang partai politik pun kan sudah juga mengatur tentang hal itu.
Kalau misalkan terjadi KLB.
Sengketa dalam tubuh partai itu harus diselesaikan secara mekanisme internal.
Kalau misalkan tidak tercapai kesepakatan melalui mekanisme internal.
Silahkan diselesaikan melalui pengadilan.
Kalau misalkan ini yang terjadi di Demokrat.
Tidak hanya di Kemenkumham.
Tapi kesadaran di kedua belah pihak.
Baik ini kubu AHY atau kubu KLB Sibolangit.
Kalau memang tidak bisa diselesaikan secara mekanisme internal.
Ya udah bawa aja ke pengadilan.
Seperti mekanisme yang sudah ada.
Yang ada saat ini kedua kubu saling mengajukan gugatan.
Tapi bukan untuk soal Partai Demokrat.
Untuk kasus-kasus yang lain ya Mas Revo.
Itu yang juga menarik.
Tapi paling tidak oke kita kemudian bisa simpulkan bahwa kita tetap mengawal.
Bagaimana kasus ini berjalan, polemik ini.
Dan tentu kita harapkan pemerintah dalam hal ini Kemenkumham.
Bisa bersih, sangat objektif melihat kasus yang ada.
Dan kedua kubu ini mungkin bisa saling.
Berargumentasi secara hukum di pengadilan.
Terima kasih banyak Mas Revo untuk perspektif editorial CNN Indonesia TV.
Yang sangat menarik terhadap tiga topik utama pada pekan hari ini.
Mari kita akan kawal bersama ke depan seperti apa untuk isu isu juga yang lainnya.
Terima kasih banyak Mas Revo, sehat selalu Mas. Terima kasih.
Terima kasih, Renhat.